Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 18 dan 19 November 2022.
Memutuskan untuk menurunkan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 25 basis point menjadi 3,75%.
Suku bunga deposit facility juga turun sebesar 25 basis point menjadi 3%.
Demikian juga suku bunga lending facility turun sebesar 25 basis point menjadi 4,5%.
Keputusan ini mempertimbangkan perkiraan inflasi yang tetap rendah.
Stabilitas eksternal yang terjaga, dan sebagai langkah lanjutan untuk mempercepat pemulihan ekonomi nasional.
Bank Indonesia tetap berkomitmen untuk mendukung penyediaan likuiditas.
Termasuk dukungan Bank Indonesia kepada pemerintah dalam mempercepat realisasi APBN tahun 2024.
Di samping keputusan tersebut, Bank Indonesia juga menempuh langkah-langkah sebagai berikut.
Melanjutkan kebijakan stabilisasi nilai tukar rupiah agar sejalan dengan fundamental dan mekanisme pasar.
Memperkuat strategi operasi moneter untuk mendukung stand kebijakan moneter akomodatif.
Mempercepat pengembangan pasar falas domestik.
Melalui penguatan pasar domestik non deliverable forward atau DNDF untuk meningkatkan likuiditas.
Dan mendorong pendalaman pasar keuangan sebagai implementasi blueprint pengembangan pasar uang BBPU.
Melanjutkan kebijakan makroprudensial akomodatif dengan mempertahankan rasio countercyclical buffer (CCB) sebesar.
Rasio intermediasi makroprudensial atau
delapan melanjutkan kebijakan makro budensil akomodatif dengan mempertahankan rasio kontrasikrikal dover ccb sebesar

Rasio penyangga likuiditas makroprudensial atau PLM sebesar 6% dengan fleksibilitas repo sebesar 6%.
Untuk kredit dan pembiayaan properti sesuai dengan ketentuan yang berlaku saat ini.
Kelima, memperkuat kebijakan makro prudensial untuk mendorong pembiayaan inklusif khususnya kepada UMKM.
Keenam, memperkuat digitalisasi sistem pembayaran untuk mendorong momentum pemulihan ekonomi nasional.
Melalui berbagai inisiatif transformasi digital seperti.
A. Perluasan akses UMKM dan masyarakat kepada layanan ekonomi dan keuangan digital.
b perluasan akses umkm dan masyarakat kepada layanan ekonomi dan keuangan digital
Dengan memperkuat sinergi kebijakan elektronifikasi keuangan dengan seluruh pemerintah daerah.
Dan melanjutkan perluasan akseptasi pembayaran digital melalui kampanye QR Indonesian Standard.
Di seluruh wilayah Indonesia.
Tujuh, mendukung pemulihan ekonomi melalui kebijakan sistem pembayaran.
A. Perpanjangan masa berlaku kebijakan penurunan biaya layanan SKNBI.
Dan penurunan batas minimum pembayaran serta nilai denda keterlambatan pembayaran kartu kredit.
B. Penurunan biaya layanan sistem BI RTGS.
Di sisi global, perbaikan perekonomian global.
Berlanjut dan tumbuh lebih baik.
Pertumbuhan ekonomi dunia pada triwulan 3 2020 di banyak negara mulai membaik.
Didorong oleh stimulus kebijakan dan peningkatan mobilitas.
Ekonomi Tiongkok tumbuh positif, sedangkan perbaikan ekonomi Amerika Serikat.
Kawasan Eropa, dan Jepang lebih tinggi dari perakiraan awal.
Sejumlah indikator dini pada Oktober 2020 mengindikasikan berlanjutnya perbaikan ekonomi global.
Hal ini tercermin dari meningkatnya mobilitas masyarakat, berlanjutnya ekspansi PM.
ekonomi tiongkok tumbuh positif sedangkan perbaikan ekonomi global berlanjut dan tumbuh lebih baik ekonomi tiongkok tumbuh positif sedangkan perbaikan ekonomi global
Serta membaiknya keyakinan konsumen dan bisnis di Amerika Serikat dan kawasan Eropa.
Sementara itu, ketidakpastian pasar keuangan global menurun.
Didorong oleh ekspektasi positif terhadap prospek perekonomian global.
Dan meredanya ketidakpastian pemilu di Amerika Serikat.
Perkembangan ini kembali meningkatkan aliran modal ke negara berkembang.
Dan mendorong penguatan mata uang berbagai negara.
perkembangan ini kembali meningkatkan aliran modal ke negara berkembang
Aku
Dalam negeri, pertumbuhan ekonomi domestik juga membaik.
Sejalan dengan meningkatnya realisasi stimulus fiskal dan mobilitas masyarakat.
Serta membaiknya permintaan global.
Ekonomi Indonesia pada triwulan 3 2020 membaik.
Yang tercermin pada pertumbuhan kuartal ke.
Kuartal sebesar 5,05% pada triwulan 3 2020 dari kontraksi 4,19% kuartal by.
dalam negara tempat penggrang di indonesia
Menjadi 3,49% dari 5,32% pada triwulan.
Stimulus dan membaiknya mobilitas masyarakat menopang perbaikan permintaan domestik secara bertahap, baik konsumsi maupun investasi.
Sementara itu, kinerja ekspor juga membaik, didorong permintaan global terutama dari Amerika Serikat dan Tiongkok.
Perbaikan ekonomi domestik yang terus berlanjut tercermin pada perkembangan positif sejumlah indikator pada bulan Oktober 2022.
Seperti mobilitas masyarakat, penjualan eceran non makanan dan online, PMI manufaktur, serta pendapatan masyarakat.
Pertumbuhan ekonomi diperkirakan akan terus membaik dan meningkat pada tahun 2022.
Didorong oleh membaiknya perekonomian global serta akselerasi realisasi anggaran pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Kemajuan dalam program restrukturisasi kredit, serta berlanjutnya stimulus moneter dan makroprudensial Bank Indonesia.
Dalam kaitan ini, Bank Indonesia melalui bauran kebijakannya akan terus memperkuat sinergi dengan pemerintah dan otoritas terkait.
Yang ditempuh semakin efektif mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Di sisi eksternal, neraca pembayaran Indonesia tetap baik, sehingga mendukung ketahanan sektor eksternal ekonomi Indonesia.
Neraca pembayaran Indonesia pada triwulan 3 2020 diperkirakan mencatat surplus.
Perbaikan transaksi berjalan dan transaksi modal dan finansial yang kembali surplus. Surplus neraca perdagangan meningkat yang bersumber dari